Cilember, Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Jumat malam.
Mendadak mual dan muntah usai menyantap makanan dalam sebuah acara.
Mereka bahkan pingsan dan kejang-kejang hingga dilarikan ke sejumlah rumah sakit.
Diduga puluhan warga ini mengalami keracunan.
Satu persatu korban langsung dievakuasi ke posko darurat di Kampung Rangrang.
Desa Cilember, Kecamatan Cisarua, Kabupaten Bogor, Jawa Barat, Jumat malam.
Mereka mengalami sakit seperti mual dan muntah.
Sebagian korban mengalami pingsan dan kejang hingga terpaksa dilarikan ke rumah sakit.
Awalnya, warga mengaku mual usai menyantap makanan yang dibagikan dalam acara Jumat siang.
Namun usai acara, warga justru mengalami sakit dan diduga mengalami keracunan.
Dari situ kita bagi-bagi makanan. Setelah itu mungkin ada reaksi gejala keracunan itu mulai dari jam 2 siang.
Sebelumnya dari korban sini yang dirasa apa sebelumnya, Pak? Mual-mual mungkin.
Ada yang muntah-muntah.
Tidak rawat inap sih, hanya rawat itu aja ya.
Karena mereka mungkin ada yang muntah sehingga harus ada masukan cairan, itu aja sih kelihatannya sih seperti itu.
Jumlah korban keracunan diketahui mencapai lebih dari 50 orang.
Sementara kasusnya sedang ditangani oleh Polsek Cisarua dengan menyita barang bukti dan sampel makanan nasi kebuli.
Meski demikian, petugas belum dapat memastikan penyebab dugaan keracunan massal tersebut.
Muhammad Juanda, Bogor.